Pemerintah Kota Bandung memutuskan untuk tidak menerapkan kembali.
Pembatasan sosial berskala besar atau PSBB di Kota Bandung.
Akan tetapi, pemerintah Kota Bandung memperketat adaptasi kebiasaan baru atau AKB.
Mulai dari pengawasan dan pengendalian terhadap izin usaha dan operasional.
Kebijakan memperketat adaptasi kebiasaan baru diambil Wali Kota Bandung.
Oded M. Danial setelah menggelar rapat terbatas bersama Forum Komunikasi Pimpinan Daerah.
Forkopimda menyusul meningkatnya kasus COVID-19.
Setelah perwal hari ini dilaksanakan, ya kemarin ini dilaksanakan.
Masih kita ada himbauan ya. Nah, dengan eskalasi COVID-19 ini semakin mengkhawatirkan.
Maka regulasi yang ada akan kita perketat.
Berdasarkan Peraturan Wali Kota Nomor 37 Tahun 2020.
Kafe, restoran, tempat hiburan, dan sektor lain telah memperoleh relaksasi pada masa AKB.
Dengan jam operasional yang masih dibatasi.
Saat AKB diperketat diterapkan, tim penegakan hukum gugus tugas Kota Bandung
Tidak akan segan menyegel atau membubarkan paksa apabila ada pengusaha yang nakal.
Pemerintah Kota Bandung mengancam akan membekukan hingga mencabut izin usaha.
Ada baiknya, ada buruknya.
Juga sih, baiknya ya buat kesehatan, buruknya ya kayak kita buat pedagang gini ya nggak ada omset.
Hal senada juga dilontarkan manajemen salah satu hotel.
Meski tingkat okupansi di masa AKB menurun, pihaknya menyambut baik kebijakan tersebut.
Kita mendukung sih untuk pemerintah tersebut, anjuran pemerintah.
Karena kita berharap juga pariwisata di Kota Bandung segera pulih seperti sedia kala.
Sehingga kita tetap mendukung apa pun kebijakan dari pemerintah.
Untuk menyadarkan masyarakat dan pelaku usaha tentang pentingnya disiplin mematuhi jam operasional di masa AKB,
Satpol PP Kota Bandung melakukan patroli.
Sosialisasi tentang penerapan AKB, adaptasi kebiasaan baru.
Himbauannya misalkan harus menggunakan masker, tidak berkerumun, tetap menjaga jarak.
Selalu sedia hand sanitizer seperti itu.
Penerapan AKB yang diperketat ini akan dimulai dari Senin 14 September 2020 hingga 2 minggu ke depan.
Kendati diperketat, pemerintah Kota Bandung masih mengizinkan wisatawan dari luar kota, khususnya dari Jakarta.
Hanya saja, wisatawan harus patuh dan disiplin menerapkan protokol kesehatan pencegahan COVID-19.
Saat ini, Kota Bandung berada di zona oranye yang berarti memiliki tingkat risiko penyebaran COVID-19.
Kebijakan AKB yang diperketat untuk menekan angka kasus COVID-19 di Kota Bandung.
Dinilai sebagai keputusan yang tepat.
Selain ada sanksi bagi yang melanggar, gugus tugas dalam hal ini Satpol PP juga melakukan patroli dan pengawasan.
Ke sejumlah tempat-tempat keramaian, sehingga diharapkan regulasi tersebut bisa berjalan maksimal.